Ya udah, Haikal ikutin semua aturan yang ada di pondok pesantren Kunanta ini.
Haikal, karena di pondok pesantren ini memiliki aturan yang bertujuan untuk mendisiplinkan para santri.
Ustadz Musa mau kasih kamu tugas ya. Hafalkan ayat kursi selama satu.
Kok matanya kedip-kedip?
Duh, bakal kena hukuman nih.
Aku punya ide.
Wow, Ustazah Nurul cantik banget.
Assalamualaikum Ustazah Nurul.
Kok hilang juga?
Ini saya lagi cari Haikal ini.
Iya, nanti saya mau lapor Kiai Amin dulu.
Ya, sebentar, sebentar.
Pakde ngapain mukanya ditutup, Pakde?
Kalau dibuka semua serem.
Pakde, buka jangan diserem-seremin begitu.
Pakde, ini anak mau kabur dari pondok pesantren ini.
Saya cari cari dari tadi nih.
Ya ampun, Haikal.
Udah berapa banyak lagi bikin malu Pakde.
Pakde, kita bawa aja sekarang langsung ke Kiai Amin.
Kita bawa dia menghadap.
Ketemu juga kamu.
Kok kamu mainnya begitu, Nak?
Aku bosan, Bu, nggak ada teman.
Mas Haikalnya juga nggak pulang-pulang, Bu.
Kan aku kangen, Bu, sama Mas Haikal main bola.
Kamu kangen sama Mas Haikal?
Kamu sabar ya sayang ya.
Ibu sama ayah juga kangen banget sama Mas Haikal.
Insya Allah nanti kalau ada waktu luang.
Kita jalan-jalan nengokin Mas Haikal ya.
Asik dengan Kak Haikal.
Ya udah, sekarang udah malam.
Kamu bobo dulu dong ya.
Sadaqallahul azim.
Abah, ini minumnya.
Itu sendal buka dulu.
Ini Umi, Pak Kiai.
Haikal mau kabur dari pondok.
Masa dia mau lompat dari tembok?
Iya, sekalian saya juga mau minta maaf.
Atas kelakuan Haikal.
Kecuali minta maaf.
Untung saya mampir tuh kampung sebelah.
Kalau enggak, aduh, bisa kabur ke mana.
Tahun nih orang.
Sini ya, Haikal duduk sini.
Kenapa pergi malam-malam sendiri?
Haikal nggak betah.
Kalau Haikal pergi sendiri malam-malam.
Terus ada apa-apa gimana, nak?
Kita semua di sini khawatir sama Haikal.
Sekarang gini aja ya nak ya.
Kalau emang Haikal nggak betah terus pengen pulang.
Haikal bilang aja.
Nanti kita semua anterin Haikal.
Begini.
Begini, begini.
Kalau Abi janji.
Haikal itu akan betah.
Mondok di pondok pesantren Kunanta ini.
Tapi dengan satu syarat gimana?
Emang Haikal bisa betah di sini?
Satu syaratnya apa?
Haikal harus mentaati.
Segala peraturan yang berlaku.
Di pondok pesantren.
Haikal ikutin semua aturan yang ada di pondok pesantren Kunanta ini.
Karena di pondok pesantren ini memiliki aturan.
Yang bertujuan untuk mendisiplinkan para santri.
Ustadz Musa mau kasih kamu tugas.
Hafalkan ayat kursi selama satu hari.
Kamu bacakan hafalan ayat kursi itu.
Di depan teman teman kamu.
Jangan bikin malu Pakde lagi.
Mau ditaruh mana muka?
nggak percaya mau mengarahin
Haikal nggak betah.
Haikal nggak mau di pesantren, Pak De.
Di pesantren tuh.
Tengah malam Haikal sholat tahajud.
Subuh-subuh Haikal sholat subuh.
Habis itu kerja bakti.
Itu semuanya udah bener.
Yang salah itu malam-malam sholat duha.
Subuh, sholat asar.
Kalau makan ngantri wajar.
Santrinya banyak.
Kalau pengen nggak antri di mall.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas Dayat.
Ah, ya Len.
Gimana keadaan Haikal di sana, Mas?
Udah tenang aja.
Pokoknya di sini.
Aku sama Mas Faisal belum sempat nengokin ke sana.
Soalnya Mas Faisal masih sibuk nyari kerja.
Aku juga masih harus urus pindah sekolahnya Raffi.
Udah.
Ya udah.